Satu hal yang menarik perhatian bila Anda berolahraga di kawasan GBK adalah imbauan untuk menjaga kebersihan lewat pengeras suara yang dibacakan dengan nada dan intonasi yang sedikit berbeda.
Banyak orang yang kemudian ingin tahu siapa sosok di balik suara yang kini menjadi salah satu ciri khas dari kawasan GBK ini.
Bagi Anda yang kerap berolahraga di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta, pasti sudah tidak asing dengan imbauan lewat pengeras suara ini.
Nada dan intonasinya yang menarik perhatian membuat banyak orang penasaran siapa sebenarnya sosok di balik suara tersebut.
Kalau bukan kita, siapa lagi?
Sebenarnya emang biasa begitu suaranya.
Cuman kalau di luar nih, daripada di luar sama di dalam.
Kalau di dalam itu beda, kalau di luar juga beda, Mas.
Suara saya emang bilang di announcer suaranya begini.
Tapi saya kadang dengar sendiri, kok suara saya begini ya?
Kok saya sendiri masih dengar.
Saya jujur, jelek suara saya.
Nggak ada bagus-bagusnya.
Sebenarnya, Sumanto adalah petugas keamanan yang bertugas di control room Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Patroli rutin di seluruh kawasan GBK juga menjadi salah satu tugas dari pria.
Berusia 33 tahun ini.
Hingga akhirnya, di akhir tahun 2018 lalu, Sumanto mendapat tugas tambahan untuk mengumumkan informasi dan imbauan lewat pengeras suara di kawasan Stadion Utama GBK.
Saat itu emang cuman kalau bukan kita, siapa lagi?
Dulu masih datar.
Lama kelamaan setelah kita coba deh, kayak kok sounding kayak begini enak nggak ya kedengerannya.
Nah, saat itu emang dicengin semuanya sama temen.
Kok suara lu jelek banget sih kayak begini, lebay gitu.
Dibilang gituin mau gini.
Yaudah deh, biarin.
Walaupun dicengin nggak apa-apa.
Cuman ya kalau nama temen kan ngeledekin.
Badan doang gagah.
Bilang itu juara lembek.
Oh siap, terima salah, saya bilang gitu.
Dan siapa sangka, imbauan dan pengumuman yang dibacakan Sumanto.
Kini menjadi ciri khas dan diingat oleh banyak orang.
Sebenarnya sih salah satunya dari kita itu cuma hanya pengen.
Tolonglah jaga barang bawaan kalian.
Dan jagalah kebersihan di lingkungan ini.
Tiap habis olahraga masa berantakan.
Sampah di mana-mana, botol Aqua di mana-mana.
Cuman kalau seenggaknya di announcer dengan kalimat yang benar dan baku.
Mereka mungkin bisa paham sedikit paham lah tentang kebersihan yang ada di Gelora Bung Karno.
Nah, mulai saat ini kalau Anda berolahraga di kawasan GBK,
Harap selalu diingat untuk menjaga kebersihan dan menjaga barang bawaan Anda.
Kalau bukan kita, siapa lagi?
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.